Sementara di Lumajang, dua siswa Madrasah Ibtidaiyah memberikan inspirasi kepada anak-anak seusianya.
Walau masih belia, mereka sebenarnya bisa berkurban jika ada kemauan.
Dengan menyisihkan uang Rp2.000 sampai Rp3.000 setiap hari selama 2 tahun, kedua kakak beradik ini berkurban dua ekor kambing.
Sedikit demi sedikit, sebagian uang saku Alifahani Surya Kasif Aska atau sering dipanggil Aska dimasukkan kaleng tabungan.
Hal itu juga ditiru adiknya Alvairus Rajendra Yusuf Ardan yang dipanggil Arya.
Kedua kakak beradik yang masih duduk di bangku Madrasah Ibtidaiyah di Pasirian, Lumajang ini dengan tekad kuat menabung agar bisa mengikuti jejak ayahnya bisa berkurban saat Hari Raya Idul Adha.
2 tahun menabung, keduanya akhirnya bisa membeli dua ekor kambing seharga Rp2.100.000 dan Rp2.020.000.
Kedua kambing tersebut akan dikorbankan lewat panitia kurban di sekolah mereka.
Di sekolah, Aska dan Arya memang dikenal sebagai siswa yang taat beribadah dan patuh kepada gurunya.
Pihak sekolah sangat bangga dan mengapresiasi peserta didiknya yang memiliki rasa kepedulian yang tinggi melalui berkurban.
Ini memang lebih daripada siswa yang lain. Anak ini Aska itu dari kelas 4.
Setiap hari dia nabung hanya terkumpul uang sebesar 2.100.000.
Dan adiknya juga gitu.
Sementara, orang tua Aska dan Arya sangat senang karena kedua anaknya bisa melaksanakan kurban dengan hasil jerih payahnya sendiri.
Alhamdulillah, bahagia sekali ya. Tahun ini bisa kurban mereka berdua dengan jerih payahnya sendiri menabung.
Dalam Idul Kurban tahun ini, pihak sekolah sendiri akan menyembelih 2 ekor sapi dan 15 ekor kambing yang dikumpulkan dari wali murid termasuk kambing dari Aska dan Arya.